Ya, dari Puting Beliung kita ke Gunung Anak Krakatau yang kini membentuk kawah berpola seperti tapal kuda.
Nah, bentuk kawah tersebut tercipta setelah berulang kali erupsi.
Setelah longsor di lereng Gunung Anak Krakatau dan direct blast atau letusan mengarah.
Kawah berbentuk tapal kuda ini masih menunjukkan aktivitas vulkaniknya.
Berdasarkan data Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG,
Aktivitas vulkanik gunung yang muncul pada 1929 tersebut tetap dipantau secara intensif walau cenderung menurun.
Tim ad hoc Gunung Anak Krakatau PVMBG menilai aktivitas Gunung Anak Krakatau tergolong fluktuatif atau mudah berubah sewaktu-waktu.
setelah perjalanan ke gunung anak rakatau
Setelah peristiwa longsoran yang menghasilkan tsunami tanggal 22 Desember.
Itu tanggal 26 Desember 2018.
Itu terjadi letusan mengarah atau yang disebut sebagai directed blast yang menghasilkan kawah tapal kuda.
Berbentuk tapal kuda yang mengarah ke lereng barat.
Nah, sejak tanggal 28 itu.
Pusat erupsi atau pusat letusan Gunung Anak Krakatau itu masih di bawah laut.
Nah, kemudian mulai.
Tanggal 1 Januari 2000.
Sudah mulai muncul lagi titik letusan baru di dalam kawah Tapal Kuda itu muncul ke permukaan.